Banyaknya kegiatan ibadah yang berlangsung.
Selama jemaah calon haji berada di Tanah Suci.
Menuntut kekuatan fisik dan mental.
Cuaca panas dan banyaknya jemaah calon haji.
Dari seluruh dunia menuntut jemaah calon haji.
Untuk lebih banyak bersabar dan ikhlas saat menjalaninya.
Hal inilah yang disampaikan saat jemaah calon haji.
Ali Santur mendapatkan tauziah dari pembimbing haji.
Berhaji tidak hanya sebuah ibadah.
Tapi banyak pelajaran yang bisa didapat dari ibadah ini.
Melaksanakan haji tidak hanya mendapatkan pahala.
Dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tetapi juga untuk menjaga tali silaturahmi sesama muslim.
Pembekalan tauziah ini bisa memberikan kekuatan tersendiri.
Makanya harus diadakan manasik dalam arti kita tahu ilmunya.
Tapi kalau nggak tahu ilmunya, sayang sekali jauh-jauh kita.
Ziarah ke Mekah Madinah tanpa ilmu sayang.
Makanya diadakan manasik supaya kita tahu ilmunya.
Dan benar-benar ibadah kita benar-benar ikhlas lillahi.
Jemaah calon haji berharap ibadah haji kali ini berjalan lancar.
Dan bisa melaksanakannya dengan penuh keikhlasan dan kesabaran.
Alfian Raharjo, Mekah, Arab Saudi.